Babak final Piala Presiden Esport 2021 yang digelar selama 3 hari di kawasan Nusa Dua, Bali.
Berakhir Minggu malam 12 Desember dengan menyuguhkan trik dan strategi menarik.
Dari sekitar 200 atlet e-sport yang berlaga pada grand final.
kejuaraan olahraga elektronik terbesar di Indonesia tahun ini.
Ada 7 cabang game yang dipertandingkan untuk memperebutkan trofi dan total hadiah.
Serta dua game lokal, Lokapala dan Battle of Satria Dewa.
Hari pertama pertandingan final cabang perorangan eFootball PES.
Akbar Paudi dengan tim Juventus berhasil mengalahkan Romi Hadiwijaya.
Pada cabang MPL Speed Chess, Leo Lucky mengalahkan lawan mainnya, Kosasi,
Hari kedua dan ketiga berlangsung pertandingan cabang game beregu.
Pada cabang Mobile Legends Bang Bang yang menjadi favorit,
Tim Aura Fire mengalahkan tim Alter Ego pada partai puncak.
Pada cabang game seru lain, Free Fire, tim EcoSport yang bertanding 10 ronde
Mengalahkan tim King Esport dan EVOS Divine.
Adapun pada cabang PUBG Mobile, tim RRQ Ryu menjadi juara disusul EVOS Reborn di posisi kedua.
Sementara itu, dua game lokal Lokapala dan Battle of Satria Dewa masing-masing dimenangkan oleh tim Dewa United Esport.
Sekjen Piala Presiden Esport 2021 Matthew Erlangga mengatakan,
Para pemenang Piala Presiden Esport 2021 membawa harapan semakin berkembangnya ekosistem e-sport di Indonesia.
Dan memberi kesempatan pemenang berlaga di tingkat internasional.

dan kami juga berharap bisa melakukan hal yang lebih baik

Mengaku pertandingan tahun ini cukup sulit dan berharap bisa ikut.
Meramaikan e-sport selanjutnya di kancah.
kami percaya banyak teman teman di sini juga yang mungkin datang dari tim komunitas yang direkrut

Piala Presiden tentu di nextnya kami.
Akan lebih semangat lagi, terutama untuk.
Membawa nama Indonesia ke kancah internasional.
Dan dimulai dari mungkin ada SEA Games atau pekan olahraga nasional.
Akan datang. Dalam menilai tim lawan itu lebih ke arah analis kita sih sebenarnya. Cuma saya bisa jabarin sedikit, kayak kita tuh selalu bikin analisa analisa tiap game musuh kita.
Jadi kayak gerakan dia, terus kebiasaan dari setiap pemain apa, itu tuh udah kayak ada sistemnya.
Bukan sistem, kayak udah ada draftnya lah dari analis sama player.
Jadi kita saling tukar pikiran di situ sih.
Piala Presiden Esport 2021 memasuki tahun ketiga dengan total hadiah mencapai 2 miliar rupiah.
Selain mendapat medali,
Pemenang pertandingan e-sport berhak atas trofi Piala Presiden E-sport 2021. Ayu Ngurah Dewi, I Gede Nyoman Wiryadinata, Badung, Bali. 3, 2.